Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok kembali belusukan.
Kali ini ia menemui warga di Jalan Balikpapan, Petojo Utara, Gambir, Jakarta Pusat.
Sambil terus menyapa warga di Petojo Utara, Ahok belusukan secara kondusif.
Warga pun menyambut dengan antusias dan berebut bersalaman dengan gubernur nonaktif tersebut.
Dalam kesempatan kali ini, Ahok menyatakan akan terus meningkatkan kinerjanya.
Untuk mengatasi banjir di Jakarta dan mensosialisasikan perang terhadap narkoba.
Ia pun melanjutkan belusukan ke wilayah Kebon Jahe Tanah Abang.
Guna mencari dukungan warga untuk mendulang suara pada pemilihan kepala daerah DKI 2017. Udah cukup jelas kok. Itu ketemu ada yang makai dua kali di lokasi pas.